Politikus PD Perjuangan Masinton Pasaribu mengkritik Menteri Perekonomian.
Maksud kami Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang dinilai sebagai menteri pongah dan sok berkuasa.
Terkait inisiatifnya mendorong isu Jokowi memimpin tiga periode.
Ditemui Rabu pagi, Luhut menolak mengomentari kritik anggota DPR RI dari fraksi PD Perjuangan ini.
Ditemui Rabu pagi pada acara penandatanganan MOU antara PB PASI dan PT Freeport Indonesia.
Luhut menolak menanggapi komentar tajam Masinton Pasaribu yang ditunjukkan pada dirinya.
Sebelumnya, politikus PD Perjuangan Masinton mempertanyakan keberadaan Luhut Binsar Panjaitan.
Usai Presiden Jokowi menyampaikan secara tegas dan gamblang.
Bahwa tidak ada rencana agenda penundaan pemilu maupun perpanjangan masa jabatan.
Sedikit Pak tanggapannya soal yang kemarin Masinton Pasaribu, Pak.
Kita ini ke sini ini untuk apa?